Kalau biasa kita kenal ada lumbung padi, ini lumbung emasnya Indonesia.
Tim pencaksilat Indonesia menjadi sorotan setelah menyumbang emas paling banyak di ajang Asian Games 2018.
Tapi beberapa pihak menilai dominasi Indonesia di cabang olahraga pencaksilat.
Justru akan menyulitkan realisasi keterlibatan pencaksilat di Asian Games selanjutnya dan juga Olimpiade.
Total 14 medali emas membuat tim pencaksilat Indonesia dinobatkan menjadi juara umum di Asian Games 2018.
Indonesia hanya menyisihkan dua medali emas untuk Vietnam dari 16 nomor yang dipertandingkan.
Tetapi, keperkasaan Indonesia di cabor pencaksilat justru mengancam kelanjutan pencaksilat.
Untuk Asian Games 2022 di Tiongkok karena hanya didominasi satu negara.
Dominasi Indonesia di Asian Games juga membuat sulit.
Langkah pencak silat untuk bisa masuk ke Olimpiade.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Presiden Federasi Pencak Silat Asia.
Syekh Alauddin Yakub Marikan mengaku sangat kecewa dengan kinerja juri yang bertugas di Asian Games 2018.
Namun, pengurus pencaksilat Indonesia dengan tegas membantah rumor soal kecurangan wasit.
Pesan kepada kami main sportif, silakan.
Yang protes itu bagian daripada bumbu-bumbu pertandingan.
Kalau masih meragukan kan semua ada.
Kami tidak mau curang.
Yang kami takutkan rekam jejak digital.
Siapa yang mau bertanggung jawab kalau memang ternyata rekam jejaknya nggak benar?
Kami nggak mau itu.
Ketua Harian Pengurus Besar Ikatan Pencaksilat Indonesia Prabowo Subianto juga menilai.
Prestasi yang diraih dinilai berkat kerja keras para atlet.
Setelah Asian Games, pencaksilat berharap bisa menjadi salah satu cabang olahraga eksibisi di Olimpiade 2024.
Harapan ini harus diiringi perbaikan.
Sistem penilaian layaknya olahraga bela diri olimpiade seperti taekwondo.